Ya, tak sedikit warganet yang geram atas dugaan penyelundupan barang mewah menggunakan pesawat milik Garuda Indonesia.
Tapi ya, seperti kata Bu Sri Mulyani tadi, usaha penyelundupan akan selalu ada dengan cara apa pun, meskipun pengawasannya sudah cukup canggih.
Tapi bagaimana sih sebetulnya penyelundupan ini bisa mudah dilakukan, apalagi di plat merah tadi ya, di maskapai plat merah.
Bergabung bersama kami Justinus Prastowo, Direktur Eksekutif Center of Indonesia.
Pak Justinus, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Oke, Pak Justinus, kalau kita melihat kasus yang mengaitkan Garuda ini, nampaknya kan yang cukup jadi pertanyaan gitu.
Kok bisa sih perusahaan plat merah sebesar Garuda, quote unquote gitu, kecolongan dengan adanya barang-barang yang tidak terdaftar dalam muatan?
Pak Justinus melihat ini seperti apa?
Ya, saya ingin berpendapat tapi lebih fair.
Jangan sampai nanti ini ada upaya untuk hanya cara-cara untuk mau mendiskreditkan.
anu ya apa.
Direksi Garuda. Ini secara umum ya.
Karena gini, ini hal yang sebenarnya cukup umum terjadi ya Mbak ya.
Artinya ini sudah biasa terjadi, dilakukan oleh banyak pihak, membawa barang lalu nanti diselesaikan di dalam negeri kepabeanannya.
Itu biasa dilakukan.
Karena alasan praktis saya sebenarnya, kalau dari awal diurus itu bisa makan waktu yang banyak, lalu nanti ribet, mendingan dibayar di belakang.
Itu juga diperbolehkan.
Nah, itu dari sisi praktek kebiasaan meskipun itu tidak baik ya, tidak benar.
Nah, lalu saya ingin masuk dalam isunya, apa yang terjadi.
Karena saya juga informasinya terbatas, tapi setidak-tidaknya karena ini kebiasaan, barang ini tidak masuk dalam manifest gitu kan.
Lalu menjadi masalah ketika ketahuan atau ketika tidak dideklar secara voluntary oleh pemilik barang, tidak dilaporkan.
Nah, seharusnya memang ada aturannya. Kalau barang bawaan itu hanya boleh.
Dan tidak perlu bayar pajak biaya masuk kalau di bawah 500 US dollar.
Itu nggak ada masalah.
Tetapi kalau di atas 1.500 US dollar harus mendeklarasikan dalam pemberitahuan impor barang PIB.
Lalu nanti dibayar pajak-pajaknya.
Itu aturan yang berlaku.
Dan kalau barang itu adalah barang bekas, bahkan harus ada rekomendasi dari Menteri Perdagangan.
Karena ini terkait barang yang
Mungkin dibatasi atau dilarang untuk masuk.
Nah, dari konteks ini saya melihat memang tidak ada dokumen-dokumen yang dideklar atau dimasukkan.
Kemungkinan memang karena praktek tidak ada masalah lalu dilakukan seperti itu.
Dianggapnya biasa aja gitu ya?
Dianggap biasa.
Memang itu praktek yang tidak benar, tetapi jadi hal yang lazim gitu kira-kira.
Nah, ada juga pernyataan dari pihak Garuda.
Kalau barang tersebut adalah milik karyawannya, milik karyawan dari PT Garuda.
Tapi karyawan jelas harus mengikuti.
Prosedur dan juga membayar bea masuknya begitu.
Apakah memang prosedurnya kalau tadi Pak Justinus biasa aja nggak apa-apa bayar di belakang?
Memang seperti itu.
Tidak membawa kemudian mengaitkan dengan hukum pidana karena ini adalah ilegal.
Memang kan kalau kita naik pesawat ada custom declaration ya Mbak ya.
Yang harus diisi ya.
Nah, barang-barang itu kalau ada dalam list custom declaration.
Itu sudah jelas tinggal dideklar di situ.
Nah, kalau barang itu di luar list custom declaration,
Dia harus mengisi PIB atau credit note nanti ketika atau custom note ketika nanti dia datang ke Indonesia.
Lalu mereka mau bayar, mendeklar berapa nilainya.
Lalu pajak terutang berapa itu akan dibayar.
Nah, sekarang tinggal dicek apakah ada proses pembayaran atau deklarasi yang dilakukan oleh karyawan itu.
Itu yang membawa.
Lalu dicek barang itu nilainya berapa.
Kalau nilainya di bawah 500, nggak ada masalah.
Tapi kalau 500 sampai 1.500 dolar harus dibayar pajak-pajaknya termasuk biaya masuk tanpa perlu membuat PIB.
Tetapi kalau di atas 1.500 itu akan dianggap orang yang impor normal.
Sehingga harus mengisi dan menyerahkan PIB-nya gitu.
Pak Justinus, kita tahu ada dua barang yang diduga
Ilegal yang masuk melalui pesawat baru Garuda.
Kemudian ada juga dua sepeda Brompton nih.
Nah, kalau untuk spare part mungkin harganya bervariasi ya.
Kalau untuk sepeda yang kisaran harganya kita tahu 20 hingga 80 jutaan lah.
Ini memang besar gitu.
Nah, besaran pajaknya ini biasanya berapa sih Pak? Mungkin masyarakat supaya tahu sampai seolah-olah seperti diselundupkan begitu.
Menurut saya sih kalau sepeda justru malah tidak masalah.
Karena begitu datang tinggal dibayar pajaknya.
Jadi berapapun itu harganya, apalagi itu kan bisa ditenteng ya.
Tanda kutip kan kalau knockdown bisa ditenteng.
Nah, berapa yang terutang?
Pertama kan bea masuk.
Biaya masuk bervariasi.
Lalu ada pajak penghasilan pasal 22 impor.
Dan kalau itu masuk kategori barang mewah,
Jadi tergantung jenis barangnya.
Dan itu biasanya prosesnya cepat untuk membayarkan itu, Pak Justinus?
Bea Cukai pelayanannya bagus setelah dideklar barang apa nilainya berapa.
Lalu akan dibantu untuk mengetahui pajak terutang, dibayar, barang bisa diambil.
Terima kasih banyak Pak Justinus Prastowo, Direktur Eksekutif Center of Indonesia Taxation Analysis.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.